Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan penggeledahan di dua rumah milik saudara tersangka kasus dugaan suap dan TPPU Rafael Alun Trisambodo.
Dalam penggeledahan ini KPK menemukan sebuah motor besar yang ditengarai sebagai moge yang sempat dipamerkan anak Rafael Mario Dandy di media sosial.
Selain menemukan moge, penyidik KPK yang menggeledah dua rumah pribadi di kawasan Tangerang Selatan ini juga mendapati sejumlah dokumen.
Dokumen ini diduga terkait dengan dugaan suap dan tindak pidana pencucian uang atau TPPU yang membelit Rafael Alun Trisambodo.
Dari penggeledahan dimaksud, tim penyidik KPK menemukan dokumen dan juga satu unit motor gede merek HD.
Dan dari temuan penggeledahan ini, tentu kami segera lakukan penyitaan sebagai barang bukti dalam perkara dimaksud.